Persebaya kelompok usia 16 semakin memperkuat amunisinya dalam mengarungi Liga 1 2019 mendatang.
Sebanyak 3 pemain tim nasional U16 dipastikan akan ikut bergabung membela Persebaya Surabaya.
Siapa sajakah mereka? Berikut liputannya.
Brilian Nigita Dwiki Aldama, pemain timnas usia 16 tahun, Kamis pagi.
Mulai berlatih bersama dengan skuad Persebaya di lapangan Karanggayam.
Dalam latihan itu, Brylian Aldama tampak aktif berperan sebagai gelandang bertahan di lapangan.
Dirinya juga bangga sudah bisa mengenakan seragam Persebaya.
Bermain dengan para punggawa bajul ijo lainnya di kategori U16.
Selain Brilian, pemain timnas usia 16 tahun lainnya yakni Ernando Ari Sutaryadi.
Yang sedianya turut berlatih bersama belum bisa hadir karena mengikuti pekan olahraga di Jawa Tengah.
Bergabungnya di Persebaya bagi Aldama adalah suatu kebanggaan.
Karena sejak dulu dirinya ingin membela tim dari kotanya sendiri.
Sementara manajer tim Persebaya U16 mengatakan.
Satu pemain timnas lain, yakni Muhammad Supriyadi, dipastikan juga akan bergabung di Persebaya.
Saat ini, proses bergabungnya Supriyadi masih dalam kewenangan Kemenpora.
Kapan pun dia diperlukan, Supri sudah menyatakan berangkat.
Dan Supri ketika waktu ditanya oleh PSSI, intinya dia akan pulang.
Dengan masuknya ketiga pemain timnas U16 tahun ini,
Persebaya Surabaya diharapkan bisa menambah amunisi dalam mengarungi Liga 1.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.